Warga di lokasi pengungsian Gereja Nazaret Dusun Niambangeng, Kampung Kawahang, Kecamatan Siau Barat Utara, kembali diungsikan.
Mereka dibawa menuju lokasi pengungsian kedua di Desa Paseng, Kecamatan Siau Barat, Kabupaten Kepulauan Sitaro.
Pemindahan dilakukan karena lokasi pertama terlalu dekat dengan lokasi aliran lava yang berasal dari erupsi Gunung Karangetang.
Mereka dibawa dengan menumpang 10 minibus oleh petugas Basarnas, BPBD, Satpol PP, polisi, dan TNI.
Di shelter baru ini, para pengungsi dibekali tikar dan tempat tidur, juga tersedia dapur umum.
Persediaan makanan dan minuman diperkirakan masih cukup untuk 14 hari ke depan.
Pengungsian yang baru. Sedikit terganggu. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.